Kamu pikir gimana caranya cari duit.
Ibu jangan pergi, Bu.
Ibu jangan pergi, Bu.
Masuk ke dalam.
Bisa gak sih kamu tuh gak usah ikutin ibu terus?
Ibu jangan tinggalin aku sama Nina.
Rumput asli.
Iya, ayah akan selalu siap menjemput kamu, Nduk.
Ayah bangga karena kamu rajin.
Tuntut ilmu sampai ke mana-mana.
Pokoknya kamu harus jadi anak yang sabar dan pintar.
Dan juga besok harus jadi anak yang solihah.
pegangan ya dok ya
Meka.
Semua ini kan gara-gara kamu.
Ayah kamu itu meninggal.
Gara-gara jemput kamu.
Kalau ndak jemput.
Ayah masih hidup.
Kamu yang sabar ya.
Kasihan ayah, Pakde.
Semoga amal ibadahnya diterima.
Dan mendapatkan maghfirahnya.
Dia di sisi Allah.
Udah belasan tahun.
Ayahmu bekerja sama Pakde.
Dia orang yang sangat-sangat jujur.
Sabar ya, Nak ya.
Nih.
Ibu mau ke mana, Bu?
Itu bukan urusan kamu, ibu mau ke mana. Ngerti kamu?
Kamu pikir susu itu gak mahal?
Kamu jangan ajarin adik kamu untuk manja ya.
Kasih aja air putih.
Hei Asri, mulai sekarang kamu harus bertanggung jawab.
Ayah kamu itu meninggal gara-gara jemput kamu ngaji.
Ibu udah pusing, ibu bingung.
Maaf kamu itu gak bisa balikin ayah kamu hidup lagi.
Jadi sekarang kamu yang harus tanggung jawab.
Kamu cari nafkah buat adik kamu.
Kamu jaga adik kamu.
Ibu mau ke mana, Bu?
Terus ibu mau ke mana?
Ibu udah bilang jangan tanya.
Kamu lihat sendiri toh.
Aku ini ganteng.
Apa lagi yang mau kamu cari?
Eh, tak bilangin ya.
Jadi janda lama-lama itu tidak baik.
Ya. Nggak usah pakai masa-masa ide.
Segala itu opo Mas Aida?
Iya sih, Mas.
Aku juga gak mau kok lama-lama sendiri.
Kamu tahu aku juragan kafe paling besar di kota ini.
Hidupmu pasti bahagia kalau kawin sama aku.
Iyo, aku mau kawin sama Mas.
Tanpa harus nunggu masa ide aku selesai.
Ya, tapi ada syaratnya.
Kamu udah boleh bawa anakmu sama sekali.
Hidupmu cuma buat aku.
Tinggalin semua anak-anakmu. Yo.
Wes, nggak usah banyak mikir.
Tak jamin bahagia hidupmu sama aku.
Ibu mau ke mana, Bu?
Lo pergi yang jauh.
Kalau ibu pergi.
Kasih sama siapa, Bu?
Ibu tuh pusing tau gak denger ocehan kamu.
Kamu itu udah besar.
Kamu pikir gimana caranya cari duit.
Ibu jangan pergi, Bu.
Ibu jangan pergi, Bu.
Masuk ke dalam.
Bisa gak sih kamu tuh gak usah ikutin ibu terus?
Ibu jangan tinggalin Asri sama Nina, Bu.
Ibu jangan tinggalkan sama Nina. Ibu!
Cepet pulang.
Ya Allah, Asri.
Kasihan kamu, Nduk.
Ibumu bener-bener keterlaluan.
Dia tega ninggalin kamu dan adikmu.
Ya sudah, Astri.
Kamu nggak usah sedih.
Kamu gak usah khawatir.
Pakde pasti akan membantumu.
Jadi kamu mau jualan bakpia, Asri?
Iya, Pak De.
Kalau boleh.
Soalnya ibu pergi ndak ngasih uang.
Asri harus beli susunya Nina.
Kamu tinggal di sini bersama kami.
Tinggal di sini.
Emangnya sini tempat penampungan anak apa?
Enggak, aku nggak bakal izinkan mereka buat tinggal di sini.
Kamu jangan begitu, Bu.
Dia ditinggal ibunya dengan begitu saja.
Kita harus menolong dia, Bu.
Ayahnya Astri sudah membantu usaha kita.
Sehingga kita sukses seperti ini, Bu.
Dia ditinggal ibunya dengan begitu saja.
Kita harus menolong dia, Bu.
Pokoknya aku gak bakal izinkan dia buat tinggal di sini.
Ya kalau
Mau makan ya kerjalah.
Asri tidak mau merepotkan Bude sama Pakde.